Lo semua mau ngapain di sini?
Kami dapat perintah dari Pak Alex.
Untuk mengambil mobil.
Dan barang berharga yang Mas bawa.
Mohon maaf, Mas, sebelumnya.
Sekarang mendingan lo bertiga cabut dari sini.
Ini kayak makin parah deh usus goreng.
Biar cepet sembuh.
Enggak, bukan di situ.
Sini nih.
Supaya lebamnya nggak makin berasa.
Gue jadi makin gak suka kalau Rizky itu deket.
Gue harus merubah keadaan ini.
Dasar batu bata.
Batu bata sampai segitunya pengen jauhin gue dari Rizky.
Tadi dikompresin.
Manja banget sih lo.
Gue harus bisa bikin usus goreng jatuh cinta sama gue.
Biar dia jauh-jauh dari Rizky.
Rencana gue pasti berhasil.
Kepedean banget batu bata ngomong kayak gitu.
Dia pikir bisa seenaknya dia mainin perasaan gue.
Gue gak akan biarin batu bata permainin gue.
Gue harus bisa bikin usus goreng jatuh cinta sama gue.
manja banget lo
manja banget lo
Benar.
manja banget lo
Sekarang dia sok dingin sama gue.
Dia pasti jatuh cinta sama gue.
Pasti akan berhasil.
Akhirnya setelah sekian lama.
Lo cerita juga kenapa lo sama Pangeran.
Pangeran bisa jadi musuh bebuyutan kayak gitu.
Tapi lo udah cerita ini ke Putri belum?
Gue udah cerita semuanya.
Pangeran berulah lagi.
Kalau sampai dia bikin ulah lagi.
Lo.
lo kasih tau gue
lo kasih tau dia
Gue masih kepikiran sama omongannya batu bata.
Tapi untung gue tahu dari awal.
Jadi gue bisa siap-siap ngadepin dia.
Oh iya, bentar lagi kan kita ada kelas nih.
Lo gak mau masuk?
Lo berdua aja.
Gue.
Tolong jangan paksa aku ambil kado itu dan ambil kaos itu.
Aku gak mau.
Kenapa selalu gitu sih, Pak?
Selalu itu yang Papa ancemin ke aku.
Papa selalu ngancem kalau Papa akan ngambil semua fasilitas aku.
Apa cuma itu yang Papa peduliin?
Papa tega ngelakuin ini ke aku.
Itu artinya papa gak beda sama ibu tiri aku.
Kayaknya ke arah kita deh.
Lo semua mau ngapain di sini?
Kami dapat perintah dari Pak Alex.
Untuk mengambil mobil dan barang berharga yang Mas bawa.
Sekarang mendingan lo bertiga cabut dari sini.
Dompet sama jam tangan.
Dan gue udah bilang gue gak mau.
Sekarang mendingan lo bertiga cabut dari sini.
Kita tidak akan pergi.
Karena ini perintah dari Pak Alex.
Kalau enggak, kita yang kena marah, Mas.
Gue balikin ini semua.
Gue gak butuh semua fasilitas ini.
Jangan coba-coba bantuin pangeran.
Kalau kalian gak ingin kena masalah.

jadi dia punya regne

Kalau kalian sudah berhasil mengumpulkan semua barang milik pangeran yang berharga.
Sekarang kalian amankan aja barang-barang itu.
Tunggu perintah saya selanjutnya.
Jeff, saya mau kamu pastikan ikuti pangeran ke mana pun dia pergi.
Ya, saya minta pastikan kalau dia selamat dan aman.
Lo berdua mau ke mana?
Kalian nggak mau cabut?
Kan?
Thank you.